Penipuan oleh Taat Pribadi semakin menyebar di berbagai daerah dan ini bahkan ada satu keluarga bahkan yang menjadi korban penipuan dari Dimas Kanjeng.
Ini tepatnya di Subang, Jawa Barat, di mana korban yang sudah menjadi pengikut Taat Pribadi selama 6 tahun ini sudah memberikan uang jutaan rupiah namun tidak pernah cair.
Berbagai bukti keikutsertaan menjadi pengikut Taat Pribadi ditunjukkan Usman dan keluarga.
Mulai dari foto Dimas Kanjeng, kalender, kotak berisi lembaran uang pecahan Rp10.000, dan juga minyak serta jimat.
Satu keluarga warga Dusun Pintu, Desa Mulyasari, Kecamatan Pamanukan, Subang ini menjadi korban penipuan penggandaan uang oleh Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Mereka telah menyetor uang hingga ratusan juta rupiah karena iming-iming uang dapat kembali secara berlipat ganda.
Keluarga ini mulai sangsi setelah mengetahui Dimas Kanjeng Taat Pribadi berurusan.
Dengan pihak berwajib.
Tidak hanya itu, selama 6 tahun menjadi pengikut Dimas Kanjeng Taat Pribadi, uang yang dijanjikan tidak pernah cair.
Sadar telah tertipu, Usman dan keluarga langsung mengadu ke Polsek Pamanukan dan Polres Subang meminta bantuan serta perlindungan.
Untuk ancaman sih ya ada bukti dari.
Jadi saya sempat kirim SMS ke koordinator.
Nah, sama beliau.
Itu dibalas telepon.
Beliau bilangnya, Usman kamu ini ngancam atau gimana-gimana gitu.
Intinya dia untuk meluluhkan niat saya lapor ke polisi.
Keluarga ini berharap uang ratusan juta rupiah hasil pinjaman dari seorang rentenir itu dapat kembali.
Sedangkan alat-alat lainnya yang diberikan oleh Kanjeng Dimas pada keluarga ini dibawa polisi untuk dijadikan barang bukti.
Dian Firmansyah, Subang.